Rahmawati Soekarno Putri meninggal di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Pada Sabtu pukul 6.15 waktu Indonesia Barat dalam usia 70 tahun.
Dikutip dari cnnindonesia.com, politikus Partai Gerindra Andre Rosiade mengungkapkan.
Rahmawati dirawat sejak 26 Juni lalu karena terpapar COVID-19.
Diah Permata Rahmawati Soekarno Putri terjun ke dunia politik mengikuti kakaknya Megawati Soekarno Putri.
Dalam karir politiknya, ia tidak bergabung dengan PDI Perjuangan dan sempat mendirikan Partai Pelopor.
Serta pernah bergabung dengan Partai Nasdem, lalu terakhir pada 2015 bergabung dengan Partai Gerindra.